Pemilik kendaraan warga Bandung atau Anda yang akan berkunjung ke kota Bandung, bersiaplah.
Membuka lembaran baru 2023, tarif parkir di luar badan jalan atau off-street di Kota Bandung akan naik pada pekan depan.
Mengacu pada Peraturan Wali Kota Bandung Nomor 121 Nomor 2022, tarif baru parkir kendaraan roda 4 atau lebih akan dipatok antara 4 sampai 7 ribu rupiah.
Sedangkan tarif parkir bagi sepeda motor naik menjadi Rp2 hingga Rp5.000 per jamnya.
Selain kenaikan tarif parkir, grace periode yang asalnya 10 menit akan dikurangi menjadi 3 menit.
Selain itu, biaya kehilangan karcis parkir naik menjadi Rp25.000 sampai Rp100.000.
Kabid Lalu Lintas Dishub Kota Bandung Hairul Rijal menyebut, kenaikan tarif ini dipicu naiknya biaya lahan sewa, gaji UNP, serta biaya investasi.
Kenaikan tarif parkir ini diharapkan dapat mengurangi kemacetan dan memicu masyarakat untuk menggunakan transportasi angkutan umum.
Tarif parkir yang sudah ada itu kan dari tahun 2014. Itu kalau sekarang sudah tahun 2023, nah itu sudah waktunya untuk disesuaikan.
Tujuan kenaikan tarif parkir ini yang paling utama adalah untuk mengurangi kemacetan.
Saat ini, Dinas Perhubungan Kota Bandung tengah melakukan sosialisasi kepada para pengelola tempat parkir.
Untuk menempelkan brosur di pintu masuk parkir, baik di pusat perbelanjaan, rumah sakit, hotel, kampus, serta stasiun dan bandara.
Tepat pukul 00 pada 4 Januari lalu, ruas tol Pandaan Malang resmi menaikkan tarif Rp1.000.
Pengelolaan jalan tol sepanjang 38 km ini mengatakan seharusnya tarif naik pada Juni 2000.
Namun tarif tol akhirnya dinaikkan pada awal tahun ini untuk mengimbangi angka inflasi.
Golongan 1 itu yang tarif lama itu 34.000, sedangkan tarif barunya adalah 35.000.
Jadi ada kenaikan Rp1.000.
Dan untuk golongan 2 dan 3 itu kenaikannya sebesar 1.500, sedangkan untuk golongan 4 dan 5 itu kenaikannya sebesar Rp2.000.
Meski mengaku dapat memaklumi kenaikan tarif tol, para pengguna jalan tol menyayangkan.
Kenaikan terjadi di tengah naiknya.
Sejumlah harga kebutuhan lainnya.
Keberatan, masih terjangkau sekali.
Kalau misalnya tol naik, nggak masalah sih Mas bagi kita.
Tapi kalau bisa jangan dibarengin dengan sembako, terus BBM, kita malah lebih susah lagi nanti gitu.
Sementara itu pengelola Tol Pandaan Malang berjanji.
Kenaikan tarif ini nantinya akan diimbangi dengan perbaikan.
Dan peningkatan kualitas jalan tol.
Mulai dari penyediaan gerbang tol, petugas jaga 24 jam,
Hingga penyediaan rest area yang mempunyai fasilitas pendukung memadai.
Seperti toilet gratis, tempat makan, dan sarana ibadah.
Tim Liputan CNN Indonesia.